Saya harus menyampaikan berita yang tidak baik.
Saya tinggal dulu ya, Bu.
Mama Elsa sebenarnya kenapa, Ma?
Kamu masih nanya soal ini?
Ini semua gara-gara kamu.
Nino. Kamu tahu nggak?
Elsa itu nangis terus, sedih.
Waktu dia nyetir.
Dia sampai gak fokus.
Rena, kok bangun? Kenapa?
Oh, kamu haus. Bentar ya.
Rena tunggu sini dulu ya.
Oma mau ambil minum, habis ya.
Apaan sih, Mas?
Kamu deket deket saya.
Mas yang deketin.
Ya mana aku tahu.
Siapa yang sengaja? Kamu kali.
Bilang aja Mas mau deket-deketin.
Gak usah GR.
Siapa yang GR sih, Mas?
Al sama Andin kok kayak ribut-ribut ya?
Ada apa sih?
Jelas-jelas saya tidur.
Ini saya udah di pojok ya.
Itu kenapa guling bisa di situ?
Kamu yang salah nih.
Ya kamu lah, Mas.
Ih, ngapain harus aku yang ambil?
Orang kamu pasti yang nendang.
Ya kamu lah, Mas.
Saya itu dari dulu tidur tuh selalu diem.
Nggak pernah bergerak-gerak ya.
Bilang aja Mas mau deket-deket sama aku.
Al, ada apa? Mama dengar suara.
Ribut-ribut dari luar. Enggak ada apa-apa kok, Ma. Itu tadi Mas Al tadi mimpi buruk. Oh, ya udah kalau gitu. Mama balik.
Saya mau cek CCTV.
Kita buktiin sekarang siapa yang salah.
Siapa yang melanggar batas?
Yang bergerak dekat saya siapa?
Siapa yang salah duluan?
kamu yang langgar batas

Udah nih akal-akalan kamu aja, Mas.
Kan kamu mau deketin aku.
Nanti kalau tidur di sofa mama ngeliat.
Terus mama tanya.
Bener juga sih.
Kalau mama sampai lihat gue tidur di sofa, gue mesti alasan apa lagi coba?
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.